Kita beralih ke informasi kampanye Pilpres 2019.
Calon Wakil Presiden Ma'ruf Amin kembali melakukan safari politik.
Dengan mengunjungi sejumlah pesantren di Pacet, Mojokerto.
Selain meminta dukungan, Ma'ruf berkomitmen meningkatkan pemberdayaan ekonomi kerakyatan.
Sementara Sandiaga Uno berjanji akan meningkatkan ekonomi kota wisata.
Kedatangan calon wakil Presiden Ma'ruf Amin di Pondok Pesantren Riyadlul Jannah.
Mojokerto langsung disambut Ketua Tim Kampanye Daerah Jawa Timur Mahfud Arifin.
Selain untuk bersilaturahmi, maksud kedatangan Ma'ruf Amin juga meminta restu dan dukungan.
Kepada para santri dalam pencalonannya dalam Pilpres 2019 mendatang.
Dirinya berkomitmen akan terus meningkatkan pemberdayaan ekonomi umat jika terpilih nanti.
Upaya pemberdayaan ekonomi rakyat, ekonomi umat yang selama ini kita bangun bersama.
Melalui Forum Peduli Bangsa, sini kan Forum Peduli Bangsa.
Nah, akan kita tingkatkan supaya juga menjadi bagian daripada program pemerintah.
Sementara calon wakil presiden Sandiaga Uno melakukan kampanye di lokasi wisata air panas Padusan.
Kecamatan Pacet, Mojokerto.
Kedatangannya langsung disambut ibu-ibu dan pengunjung wisata untuk berebut berselfie dengannya.
Kepada warga dan pelaku wisata, Sandiaga Uno berjanji akan membenahi sektor wisata.
Untuk meningkatkan ekonomi rakyat.
Prabowo Sandi akan fokus untuk melakukan revitalisasi untuk ekonomi rakyat.
Ekonomi yang berbasis pariwisata seperti ini, harapan kita akan lebih baik.
Sandiaga juga akan meningkatkan sektor ekonomi rakyat.
Terutama di kalangan pedagang kaki lima, tempat wisata agar lebih diperhatikan.